Ini semua bukan kesalahan Gusti Prabu.
Ini semua akibat permainan kotor.
Dari Nyi Rompang dan juga Argadana.
Nyi Rompang menguasai mantra-mantra kuno.
Yang bisa merubah wajah.
Dan dia membuat sosok-sosok Argadana palsu.
Ibunda, Ibunda tenang.
Ayo Ibunda ikut aku.
Nimas, baiklah.
Ibunda, Ibunda tunggu di sini.
Nimas, Nimas mau ke mana?
Ibunda, aku harus membantu.
Raden Arya Kemuning.
Ibunda tenang saja.
Tidak perlu khawatir.
Ibunda aman di sini.
Berhati-hatilah, Nimas.
Itu? Emangnya kamu berani?
Siapa takut?
Amin aja.
Beranian masa saya.
Berani.
Ya, siap Amin. Tungguin.
Wah.
Maju lagi, ayo. Ayo.
Akan berhasil.
apakah kamu berani setup love
Ayo.
Sepertinya suaranya dari sana.
Biar gue bantu.
Kamu tidak apa-apa.
Alhamdulillah aku baik-baik saja.
Kalau bukan karena bantuanmu.
Allah masih begitu menyayangi dirimu.
Namaku adalah Walang Sungsang.
Siapa nama dirimu?
Aku Endang Gelis.
Aku baru saja dari pesantren Syekh Kuro di Karawang.
Beliau adalah guruku.
Sangat kebetulan aku bisa bertemu salah satu murid Syekh Guru.
Sekarang aku ingin pulang ke Tegal.
Pulang ke Tegal.
Tegal masih sangat begitu jauh dari sini.
Dan akan sangat berbahaya.
Jika kamu pulang sendirian.
Jika aku menemani dirimu sampai ke Tegal.
Aku tidak akan memaksa.
Tidak, tidak. Bukan seperti itu.
Justru aku sangat berterima kasih.
Kalau kamu ingin mengantarku pulang.
Raden harus banyak beristirahat.
Raden masih dalam keadaan lemah.
Aku harus tetap menolong ibunda.
Kalah bertubi-tubi datang ke Pajajaran.
Ini bukanlah kesalahanku.
Yang seharusnya aku lindungi.
Dan aku jaga.
Aku malah mencelakai mereka.
Gusti Prabu benar-benar seorang raja yang bijaksana.
Kesalahan seperti ini pun.
Begitu mengganggu hatinya.
Jika ini sebuah kesalahan.
Semoga Dewata Agung mengampuninya.
Putraku Kian Santang.
Ada satu hal yang ingin aku tanyakan.
Kepada ayahanda.
Kegaduhan di tengah rakyat Pajajaran.
Yang membenci Ayahanda Prabu.
Dan menganggap Ayahanda Prabu.
Raja yang keji.
Dan juga raja.
Yang sudah membunuh banyak sekali.
Rakyat yang tidak berdosa.
Ini semua bukan.
Kesalahan Gusti Prabu.
Ini semua akibat permainan kotor.
Dari Nyi Rompang.
Dan juga Argadana.
Nyi Rompang menguasai mantra-mantra kuno.
Bisa merubah wajah.
Dan dia membuat sosok-sosok Argadana palsu.
Dibunuh oleh Gusti Prabu.
Karena Gusti Prabu mengira.
Bahwa mereka adalah Argadana.
Ini benar-benar keji.
Putraku Kian Santang.
Ayahanda telah melakukan dosa besar.
Yang mungkin tidak akan pernah dimaafkan.
Ayahanda tidak sengaja.
Telah membunuh rakyat yang tidak berdosa.
Hamba layak mendapatkan murkamu.
Tidak, Ayahanda.
Ayahanda tidak bersalah.
Lalu bagaimana dengan Bunda Kentring Manik? Apakah
Sudah ditemukan. Itulah putraku.
Ini terjadi.
Untuk menghentikan Paman Argadana dan juga Nyai Rompang.
Aku juga ingin membersihkan nama Ayahanda Prabu.
Dari fitnah-fitnah ini.
Sementara ayahanda melanjutkan mencari Bunda Kentring.
Terima kasih, putra.
Kau memang anak yang berbahaya.
Ayahanda bangga kepadamu.
Ayahanda merestui.
Untuk melakukan tugas ini.
Sebelum kita mencari Paman Argadana.
Aku ingin memastikan dulu.
Di mana keberadaan Yunda Rara Santang?
Raden Arya Kemuning.
Sekarang Yunda Rara Santang bersama Raden Arya Kemuning.
Hatiku sangat tenang, Paman.
Karena ada Raden Arya Kemuning.
Yang akan menjaga Yunda Rara Santang.
Aku ingin menerawang.
Di mana keberadaan Paman Argadana?
Astagfirullahaladzim.
Paman Argadana menggunakan ajian Halimuna.
Dia sulit sekali.
Untuk dilacak keberadaannya.
Aku punya jawaban atas masalah ini.
Aku punya cincin sakti.
Yang bisa menembus ajian halimunan.
di mana keberadaan argadana yang disingapkan

Kita segera ke sana.

Baik, Raden.
Aku
Aku.
Aku

Aku.
aku semua lagi
Aku.
Aku akan menang.
saya mau menjelaskan paman argadana